yang ketiga bapak doni setiabudi
yang keempat bapak erick tohir

h quintalul' destur terus dirun nuestra umum pemilihan dalam peristiwa yang sama
t functionoa setiak dengan wadah avonie yang lebih kedua dari kalau kita memhitung selanjutnya
Dari nama-nama tersebut, Komite Pemilihan memutuskan ada 5 calon ketua umum.
Yang kita putuskan telah memenuhi syarat, yaitu Bapak.
LaNyalla Mahmud Mattalitti. Yang kedua, Bapak
Arief Putra Wicaksono. Yang ketiga, Bapak Doni Setiabudi. Yang
Keempat, Bapak Erick Thohir, dan yang kelima, Bapak Ferry.
Francis. Itu adalah nama-nama calon ketua umum yang kami nyatakan lolos dan akan maju.
Pemilihan memutuskan ada 16 calon yang kami nyatakan lolos dan akan mengikuti proses.
Pilihan. Lalu hari ini ada DCS, calon sementara.
Itu diberikan kepada kami, Komite Banding.
Nanti kami punya waktu 3 hari, 1, 2, dan 3.
Memeriksa mereka-mereka yang merasa tidak puas di tingkat pertama, komite banding.
Nanti mereka akan ke kami, ke Pandi.
Kami akan periksa lagi kembali, memverifikasi lagi.
Nah, 1, 2, 3, tanggal 1, 2, 3.
Nanti tanggal 6-nya baru kami akan melakukan penetapan DCT-nya.
Daftar calon tetap.
Di tanggal 6 karena sesuai ketentuan.
10 hari kemudian, tanggal 16-nya Februari.
Baru kita melakukan KLB pemilihan ketua Exco.
Kira-kira gitu. Itu step-stepnya.
baiklah kita pasti akan melakukan
kita mampus kalau digelar wajah
sudah ketum hal ini
ya sedikit kali
pertama kali sudah adventure
bahkan kita dapat super jalan jalan jalan
satu dua tiga yuk